Kita ke informasi selanjutnya, penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Enggan mengomentari pernyataan Direktur Penyidikan Brigjen Aris Budiman.
Yang menyebut dirinya kuda Troya di lingkup internal KPK.
Kekisruan di kalangan internal KPK kembali terjadi.
Direktur Penyidikan Brigjen Aris Budiman memberi pernyataan kontroversial.
Dengan mengaku mendapat email dari lingkup internal KPK.
Ia menyatakan kepala Satgas yang dipilih dianggap sebagai kuda Troya atau penyusup.
Pernyataan tersebut disampaikan setelah ia memberi selamat saat pelantikan Brigjen Firli.
Yang terpilih sebagai Deputi Penindakan dan Supardi sebagai Direktur Penuntutan KPK.
Melihat persoalan tersebut, penyidik senior KPK Novel Baswedan enggan memberi komentar.
Sebab saat ini ia sedang berfokus pada pengobatan matanya.
Ia pun mengaku jarang memantau informasi tentang KPK. Saya nggak tahu email itu email dari siapa, terkait dengan apa. Jadi.
Jadi saya tidak ngerti, saya mau nangkepinnya mengenai apa. Itu ditanyakan di pengawas internal, ya, di pengawas internal mestinya tahu. Kalau memang ada masalah, mestinya pengawas internal yang akan bergerak. Dan memang standarnya begitu. Jadi jangan sampai.
Itu nggak bagus. Ya.